Makanan ringan mie bikini atau bihun kekinian berinisial TW menjalani pemeriksaan di Balai Besar Pengawasan Obat dan Makanan Bandung, Jawa Barat.
TW dicecar pertanyaan produksi dan surat izin produk.
Kedatangan TW didampingi seorang perempuan dan satu orang laki-laki untuk memberikan keterangan terkait produk makanan ringan bikini yang telah diproduksi serta diedarkannya.
Sebelumnya, BBPOM Bandung dan Kepolisian Depok melakukan penggerebekan terhadap sebuah rumah yang dijadikan tempat pembuatan makanan ringan mie bikini.
Di lokasi tersebut, petugas menemukan ratusan produk siap jual serta ribuan kemasan snack bikini.
Badan Pengawasan Obat dan Makanan BPOM mengeluarkan rilis hasil penggerebekan tempat produksi bihun berdesain bikini di Depok Sabtu lalu.
Camilan bikini atau bihun kekinian merupakan produk ilegal karena tidak memiliki izin edar. 144 bungkus produk jadi, peralatan produksi dan bahan
badan pengawasan obat dan makanan bepom mengeluarkan rilis hasil penggerbekan tempat produksi bihun berdesain bikini

Yang sepekan ini lumayan membuat heboh dan kemarin sudah ditemukan tempat produksinya di Depok. Dan hari ini si TW ini dipanggil oleh Balai POM Bandung untuk diperiksa terkait dengan keberadaan snack tersebut. Saya sudah bersama dengan Kepala Bidang
Pemeriksaan dan penyidikan. Ibu, selama 5 jam hari ini saya menyaksikan apa saja hasilnya meriksa Tiwi ini? Ya, pada intinya adalah kami menggali informasi-informasi terkait dengan kasus ini. Mulai dari ya apa namanya, seperti kita ketahui bahwa kenapa ini sampai terjadi peredaran dari produk yang kita ketahui snack bikini ini intinya adalah produk yang belum memiliki izin edar. Padahal kan ini industri rumahan. Industri rumahan itu untuk mendapatkan izinnya.

Silahkan. Tapi kalau misalnya kita ketahui bahwa gambarnya yang seronok, tentu saja tidak mungkin kami baik Badan POM ataupun dari Dinas Kesehatan akan memberikan izin. Karena kita juga selain dari ketentuan label ini terkait dengan produk juga harus memperhatikan etika. Nah, apalagi ini produk yang dikonsumsi oleh anak-anak, ya remaja-remaja, tentu saja dengan gambar-gambar tersebut tidak mendidik. gitu. Oke, Baik Bu, terkait dengan faktanya bahwa ini
Sudah diedarkan, sudah dijual, tidak memiliki izin, bahkan di situ ada mencantumkan label halal yang sudah dikonfirmasi MUI juga belum mengajukan izin tersebut. Ini otomatis pemeriksaan ini mengarah ke mana nantinya? Apakah akan ditetapkan sebagai terkait dengan pelanggaran undang-undang itu? Ya, jadi ini kami masih mengembangkan. Karena kami juga harus melakukan pemeriksaan terhadap saksi-saksi lainnya. Kemudian juga kami akan melakukan gelar kasus. Akan
Dibawa ke mana untuk kasus ini. Nah, itu biasanya nanti yang memutuskan bukan hanya dari penyidik, tapi ada tim gitu yang akan melakukan gelar kasus ini. Sehingga kita ke depannya akan ketahui bahwa apakah ini mau di pro justisia atau ini mau di apa namanya dikenakan sanksi administrasi.
badan pengawasan obat dan makanan bepom mengeluarkan rilis hasil penggerbekan tempat produksi bihun berdesain bikini

badan pengawasan obat dan makanan bepom mengeluarkan rilis hasil penggerbekan tempat produksi bihun berdesain bikini
Baik, terima kasih Ibu, dan perkembangannya memang cukup signifikan hari ini. Inisial TW yang memproduksi bihun kekinian yang cukup membuat heboh dunia maya sudah diperiksa. Dan tentunya proses di Balai POM ini sedang terus berlangsung. Tiwi kemungkinan akan dipanggil kembali, terus kemudian saksi-saksi lain. Sehingga
Nantinya akan masuk ke ranah hukum atau selesai begitu saja. Eva. Baik, kita akan tunggu akhir dari penyelidikan kasus ini. Robi Sofwan Amin, koresponden CNN Indonesia melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat. Terima kasih.